Dan selanjutnya kita akan berbincang dengan sosok polisi yang sempat viral karena tertangkap kamera sedang video call dengan anaknya saat pengamanan aksi 22 Mei lalu.
Ada Aibda Rahmat. Langsung saja kita sapa, selamat malam Bang Rahmat.
Selamat malam, Mas.
Selamat Hari Bayangkara kami ucapkan terlebih dahulu.
Nah ini Bang Rahmat, Anda sempat viral beberapa waktu lalu.
Ada tidak yang berubah dalam keseharian dan tugas Anda sebagai polisi setelah kemarin video Anda melakukan telepon gitu ya dengan anak Anda sempat viral?
Kalau perubahan saya rasa ya tidak ada, seperti saya menjalani hari-hari ya seperti biasa sebagaimana saya sebagai anggota Polri.
Tetap biasa ya. Ada.
Ada kemudian orang yang sudah sempat mengetahui.
Jokowi, abang kemudian minta foto bareng gitu mungkin, Bang?
Nampaknya sampai sekarang belum ada yang mengetahui secara detail siapa saya yang di foto itu gitu.
Tapi Anda nyangka nggak sih kalau misalnya kemarin Anda video call dengan anak waktu aksi pengamanan pengamanan kemarin ini sempat menjadi viral begitu?
Sebenarnya saya nggak tahu gitu, Mas.
Mengetahuinya itu setelah 2 hari kemudian.
Dapat informasi dari kawan-kawan yang punya media sosial seperti Facebook, Instagram gitu.
Kalau saya kan memang tidak mempunyai itu.
Bang, tapi apa ini jadi sebuah kebiasaan bagi Anda setiap bertugas pasti menyempatkan video call dengan anak terlebih dahulu atau bagaimana?
Mungkin Anda bisa menceritakan ini keseharian Anda saat bertugas sebagai polisi sekaligus juga sebagai menjadi kepala rumah tangga.
Ataupun menjadi.

Ya, sebagaimana seperti biasanya juga, memang di saat-saat luang saya menyempatkan diri juga untuk berkomunikasi dengan istri, bercanda-canda dengan anak saya.
Jadi di saat-saat waktu luang-luang gitu saya isi dengan menanyakan kabar mereka.
Mereka pun menanyakan kabar saya.
Ya seperti itulah, Mas.
Nah, si kecil kemudian dan istri tahu nggak Bang ini kalau video Abang viral?
Terus tanggapan mereka bagaimana di rumah?
terus bagaimana di rumah
Yang pertama tahu bahkan mereka duluan gitu.
Iya, baru saya di telepon kemarin, dihubungi.
Justru mereka duluan yang tahu ya.
Kemudian apa kemudian pesan yang dibilang ke abang nih waktu abang sempat viral oleh anak dan juga istri?
Ya, istri saya nyampaikan kepada saya, "Abi, nampak fotonya ini viral," gitu kan.
Ya antara yakin tidak yakin juga ya kan.
Saya menanggapi biasa saja.
Tiba-tiba lama-lama heboh rame-rame ya.
Terpaksa juga ditanggapi juga kan.
Saya lihat, oh iya betul gitu kan.
Nah, seperti itu, Mas.
Nah, kemudian selama jadi polisi begitu Anda bekerja juga untuk pengamanan dan juga Anda sebagai perannya di keluarga begitu.
Apa kira-kira pengalaman paling unik, paling menarik dengan Anda dan juga anak dan istri?
Selain mungkin yang video viral barusan.
Waduh, sebenarnya banyak juga lah pengalaman-pengalaman.
Boleh Bang diceritakan Bang.
Ya seperti itulah saya pernah daerah tugas daerah operasi gitu kan.
Saya sempat tertinggal dulu di truk karena berhenti truknya gitu.
Wah, saya coba mengejar gitu kan.
Lagi balik. Seperti itulah kan.
Alhamdulillah masih selamat gitu.
Jadi banyak dan semuanya itu selalu dikomunikasikan begitu ya dengan keluarga.
Seperti gempa di Nias kemarin, saya masuk ke dalam reruntuhan rumah gitu kan.
Ada untuk angkat mayatnya kan.
Ada lubang-lubang kecil kita masuk, tiba-tiba ada gempa susulan.
Wah, goyang semua.
Untung selamat juga sampai ke atas.
Jadi kehadiran keluarga ini penting sekali gitu ya mungkin buat Anda, Bang Rahmat, karena sekaligus menjadi motivasi Anda untuk mengawali atau memulai bekerja melakukan pengamanan begitu di daerah-daerah Anda ditugaskan.
Nah, ini di Hari Bhayangkara 1 Juli 2019 ini, kira-kira harapan Anda untuk kebaikan polisi ke depannya dan juga untuk keamanan masyarakat Indonesia bagaimana?
Ya, harapan saya semoga polisi ini lebih maju.
Terpercaya lagi oleh masyarakat, dicintai oleh rakyat Indonesia.
Kami pun bagian dari masyarakat Indonesia juga yang mencintai negara ini juga.
Tidak ada lagi image-image negatif lah untuk Polri ini.
Apa yang kami lakukan semua ini ya tulus untuk negara, bukan untuk kepentingan pribadi kami.
Mudah-mudahan lebih dicintailah dengan masyarakat.
Salut Bang Aibda Rahmat dengan Anda.
Pesan yang Anda sampaikan, semoga benar-benar masyarakat Indonesia dan Polri ini bisa bekerja saling bantu begitu ya untuk mengamankan masyarakat.
Tidak ada stigma-stigma negatif lagi.
Terima kasih Aibda Rahmat sudah bergabung bersama kami.